Nasional kita itu adalah prioritas.
Utama bagi Nasdem maupun.
Pada saudara semuanya, dan untuk itulah.
Ada di sebelah saya hari ini.
Jadi boleh saudara tanyakan.
Apa saja. Terima kasih, Cak Imin.
Pertama, saya sangat berbahagia.
Bersyukur dan berterima kasih.
Perjuangan bersama yang luar biasa.
Yang telah memberikan kesempatan.
Kepada saya secara pribadi.
Kepada Anies Muhaimin, amin.
Meskipun kalah di MK tetapi.
Spirit perjuangan perubahan ini.
Dan semangat perubahan itu.
Yang ngajari Bang Surya.
Di mana koalisi perubahan telah.
Bergerak dan cukup membanggakan.
Nasdem kursi legislatifnya naik.
Dan insya Allah kebersamaan ini.
Bukan hanya untuk Nasdem atau untuk PKB.
Kebersamaan PKB dan Nasdem.
Untuk pengabdian yang lebih baik lagi.
Supaya bangsa ini cepat tumbuh.
PKB dan Nasdem sepakat.
Membangun bangsa di masa yang akan datang.
Sehingga saya dan jajaran DPP PKB.
Tentu berterima kasih atas kerjasama selama ini.
Dan siap untuk bekerja sama dengan Nasdem.
Di hari-hari yang akan datang.
Selamat.
Pak Surya dan Gus Imin.
Saya Bella dari CNN TV Indonesia.
Pertama-tama mau nanya dulu ke Gus Imin.
Apakah sudah ada komunikasi terkait dengan koalisi?
Yang kedua, tadi sudah disebutkan bahwa.
Akan bersama-sama dengan Nasdem.
Apakah artinya ini akan untuk pilgub?
Besok itu kan KPU akan mengundang.
Ada penetapan langsung. Apakah Gus Imin
Juga akan hadir bersama Pak Anies.
Baik, saya Hafid dari Forum Keadilan.
Lembaran baru dengan PKB.
Saya ingin bertanya, lembaran baru itu.
Kubunya Prabowo nanti di pemerintahan.
Lain, tapi bukan dalam satu forum yang langsung bersama bertemu gitu antara PKS, PKB.
Dan juga Nasdem gitu. Ini karena dari PKS, dari PKB dan Nasdem sudah bertemu hari ini.
Nah, apakah nanti Pak Surya Paloh juga
Dalam waktu dekat. Nah, ini apakah juga
Koalisi perubahan ini sudah.
Seperti apa yang disampaikan Kak Bella, apakah ini
Juga simbol bahwa PKB.
Dan juga Nasdem akan berjalan bersama.
Kerjasama yang sungguh-sungguh.
Maupun di ruang-ruang.
Bisa saja termasuk pilkada.
Pilkada menjadi salah satu.
Ruang kerjasama lembaran baru.
Eksekutif kita belum membahas.
Atau di luar itu belum ada satu kesimpulan.
Nah, itu jadi belum tahu.
Tapi pilkada adalah salah satu agenda kita.
Tapi belum tahu di mana kita kerjasama.
Oh, belum, saya belum terkontak ya.
Undangan. Oh, belum saya terima undangannya.
Saya ketemu Pak Dasko itu sudah lama sekali.
Dan ketemu terakhir kemarin halal bihalal DPR.
Itu belum ada pembahasan.
Tidak ada pembahasan apa pun.
Terima kasih kawan-kawan semuanya.
Ya, saya pikir Cak Imin sudah menjawab seluruh pertanyaan itu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.